Kondisi janinnya saat ini baik-baik saja.
Beberapa bulan lagi, bahkan Ibu sudah bisa melihat jenis kelaminnya, laki-laki atau perempuan.
Jadi, ibu bisa mempersiapkan barang-barang untuk si kecil sebelum dia lahir.
Sebenarnya sih dokter, saya nggak mau.
Saya nggak mau tahu jenis kelaminnya apa.
Biar itu menjadi rahasia Allah.
Ya, Pak. Gak apa-apa deh.
Ya Allah, dari mana saya bisa mendapatkan pinjaman uang ini, ya Allah?
Karena saya sangat membutuhkan.
Taufan, maaf banget ya.
Dan kemarin aku nggak sempat nemuin Fadil, aku sibuk banget.
Sibuk. Berapa lama lagi sibuknya?
Aku butuh urusan ini selesai cepat, Alena.
Kamu nggak usah khawatir, aku akan selesai secepatnya.
Perempuan itu kenalan kamu.
Iya, kenapa emangnya?
Dia mama aku, Alena.
Dia nggak boleh ngeliat aku.
Masih ingat saya kan, Bu?
Oh, masih dong, Mbak.
Mbak kan yang nolongin saya waktu kecelakaan kan?
Sampai nggak sempet kenalan, Mbak.
Baru saya mau samperin Mbak ke sana.
Ah, nggak usah, Ibu, kita duduk di sini aja ya.
Ya, mari, Bu.
Gimana ini udah selesai semua masalah? Udah, semuanya udah beres.
Terima kasih ya, Mbak ya.
Terus Mbak udah berapa lama jadi pengacara?
Kalau di Indonesia baru, Ibu.
Soalnya kan saya lulusan Amerika.
saya baru ke sembilan
oh lulusan amerika
Oh, udah.
Ternyata dunia sempit ya.
Kok kamu bisa kenal sama mamaku?
Dia senang banget sama kamu.
Kamu pernah berhubungan sama Fadil.
Berhenti nuduh aku yang enggak-enggak.
Bukan yang menuduh.
Aku cuma mau tahu.
Kalau tiba-tiba kamu kenal sama mama.
Kamu tahu nggak?
Kalau dia sangat ingin mempertemukan aku sama Fadil.
Itu suatu keuntungan buat kamu kan?
Aku nggak usah susah-susah payah.
Untuk ketemu Fadil di kliniknya.
Sekarang Fadil lagi buru-buru mau jalan sama Kamila ke dokter.
Kondisi janinnya saat ini baik-baik saja.
Beberapa bulan lagi, bahkan ibu sudah bisa melihat jenis kelaminnya, laki-laki atau perempuan.
Jadi, ibu bisa mempersiapkan barang-barang untuk si kecil sebelum dia lahir.
Sebenarnya sih dokter, saya nggak mau.
Saya nggak mau tahu jenis kelaminnya apa.
Biar itu menjadi rahasia Allah.
Apa pun nanti jenis kelaminnya, yang saya harapkan adalah bayi ini lahir dengan selamat dan tanpa kekurangan apa pun.
Bagus, Bu. Saya mendukung prinsip Ibu.
Tapi supaya jabang bayinya selalu terkontrol dengan baik, jangan pernah malas untuk cek ya.
Sebulan sekali cukup.
Alhamdulillah ya.
Mudah-mudahan segala sesuatu berjalan dengan lancar.
Yang paling penting, kamu harus ingat untuk jaga kondisi kamu.
Kamu nggak boleh kelewat capek, harus jaga pola makan, dan jangan stres.
Dan kamu juga harus ingat, bulan depan kita harus balik ke sini loh.
Iya, Pak Dokter.
Teh bakal menjilat.
Loh, Bu Farah mana?
Mama saya nggak ikut. Saya ke sini cuma periksa kandungan kok.
Memangnya ada apa, Suster?
Dokter sudah menunggu dari kemarin.
Tapi sampai saat ini, Bu Farah tidak menghubungi kami sama sekali.

Ini sangat penting sekali, Mbak.
Mama saya harus menghubungi pihak rumah sakit.
Memangnya ada hal penting apa, Suster?
Emangnya Mbak Kamila belum tahu?
Emangnya ada apa, Suster?
Ada apa, Suster?
Ibu Farah itu.
Panggilan darurat kepada Suster Dini.
Suster Dini ke ruangan Dokter Ali sekarang juga.
Maaf, Mbak, saya harus pergi. Saya dipanggil.
Suster, suster, saya.
Ya Allah, Kak Fadil, sebenarnya ada apa ya sama Mama?
Kemarin Mama bilang kalau hasil CT scan-nya itu baik-baik aja, Kak. Astagfirullahaladzim. Hati Kamila.
Sekali ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kak, tolong bisa lebih
Lebih cepat sedikit ya, Kak. Kamila khawatir banget soal Mama. Iya, Mila. Kamu tenang ya. Ya Allah, sebenarnya apa yang terjadi sama Mama? Eh, Bu, hati-hati dong kalau

Itu bukan urusan ibu lagi. Memang, itu bukan urusan saya lagi. Karena di antara kita
Sudah tidak ada persoalan. Terus kamu ngapain di sini? Kamu nggak akan menemui.
Haris lagi, kan? Dan kamu tidak akan mengganggu.
Hidupnya lagi? Enggak, Bu. Ibu nggak perlu khawatir. Bagus, bagus sekali. Asal kamu tahu, ya. Haris sudah menikah lagi.
Dan dia hidup bahagia dengan istri barunya itu. Dan kamu sama sekali tidak ada dalam pikirannya. Tidak ada.
Farah, aku tidak akan melepaskan kamu sampai kamu mau mendengar penjelasanku.
Saya nggak perlu. Lepasin, lepasin.
Lepasin!
Dari mana aja sih, Ma? Tadi Mila nyariin Mama ke kantor sama Kak Fadil, tapi katanya Mama udah pulang duluan.
Mila, ngapain sih kamu nyariin mama sampai ke kantor segala?
Tante, tadi saya nganterin Kamila ke rumah sakit untuk USG.
Oh iya, bagus dong. Gimana kata dokter? Sehat kan?
Alhamdulillah, janin dalam kandungan Kamila sehat-sehat aja, Ma.
Sekarang Mila yang mau tanya sama Mama.
Sebenarnya bagaimana kondisi Mama sekarang?
Kenapa suster bilang mereka menunggu kabar dari mama?
Mila juga nggak tahu, Ma.
Suster yang tanya sama Mila.
Sebenarnya ada apa sih, Ma?
Sebenarnya ada urusan apa?
Mama datang lagi ke rumah sakit.
Pasti ada hal penting kan, Ma?
Atau Mama menyembunyikan sesuatu dari Mila?
Ma, Mila tuh bener-bener gak tenang, Ma.
Mila tuh ngerasa mama benar-benar menyembunyikan sesuatu dari Mila.

Aku
Aku
Sampai jumpa.